Masalah konflik pengelolaan yang berujung pada kematian satwa koleksi.
Kebun Binatang Surabaya juga berhadapan dengan jumlah satwa yang besar.
Untuk mengatasi hal ini, pihak Kebun Binatang Surabaya itu berencana menghibahkan.
Sebagian dari satwa koleksinya.
Bahkan tidak tertutup pula kemungkinan untuk menyuntik mati satwa yang jumlahnya itu berlebih.
Beberapa koleksi satwa kebun binatang Surabaya itu ternyata sudah overpopulasi.
Atau kebanyakan misalnya komodo, jalak Bali, bekantan, dan pelikan.
Surplus satwa ini bisa menyebabkan kerugian, mulai dari kelebihan kapasitas kandang.
Serta membengkaknya biaya pakan dan perawatan.
Untuk mengatasinya, PDTS Kebun Binatang Surabaya berencana menghibahkan sejumlah satwa.
Melakukan pertukaran serta pengembang biakan dengan kebun binatang lain.
Bahkan tidak menutup kemungkinan KBS akan melakukan eutanasia.
Atau suntik mati.